Yang harus tanggung jawab, Dewi.
Udah.
Dia ditikam sama Reva, Mas.
Ya udah, kamu tenang.
Semua gara-gara kamu, Dewi.
Aku jadi gagal dan berantakan.
Mama jangan ngomong begitu.
Dewi telepon ambulans ya.
Mungkin ini sudah jalannya.
Mama pasti akan baik-baik aja.
Bicara apa sih?
Mama jangan bicara aneh-aneh.
Mama pasti akan selamat.
Mama akan baik-baik aja. Terima kasih untuk semua yang sudah.
Lakuin.
Mama kan baik-baik aja.
Ada apa sih nih?
Mama!
ada apa sih ini
ada apa sih ini
Mas.
Telepon ambulans sekarang, telepon.
Ma, bangun ya, Ma.
Ma, Ma bangun, Ma.
Ma, bangun, Ma.
Aku harus pergi dari kota ini.
Apa yang sudah aku lakukan itu adalah tindakan kriminal.
Oke, Bi. Saya ke rumah sakit sekarang.
Maaf, Bu, Ibu tidak bisa masuk.
Tapi saya anaknya, Suster.
Maaf Bu, tetap tidak bisa.
Kita berdoa dari luar sini semoga mama kuat.
Insya Allah mama pasti kuat.
Gak usah sok perhatian sama saya.
Kalau terjadi apa-apa sama mamaku.
Kamu yang harus tanggung jawab, Dewi.
Tega lihat.
Udah, kamu tenang ya.
Wi, coba Wi, kamu tolong jelasin ke aku.
Gimana kejadiannya sampai mama itu bisa ketusuk?
Tadi Reva datang ke rumah.
Dia marah-marah, dia ngamuk, dia ambil pisau.
Sebenarnya niat Reva itu mau nusuk aku.
Terus mama berusaha melindungi mama.
Malah mama yang kena tusukannya.
Reva tuh udah bener-bener gila ya.
Harusnya kamu yang pantas ada di ruangan ini, Dewi.
Bukan mamaku.
Yang harusnya ketusuk tuh kamu.
Dia gak pantas menerima pengorbanan Mama yang begitu besar.
Harusnya dia yang ketusuk.
Reva baru aja menusuk ibu mertua saya.
Jadi saya minta tolong Pak Willy secepatnya tangkap dia.
Dengan tuduhan percobaan pembunuhan.
Karena saya yakin sekarang Reva pasti lagi panik dan berusaha untuk kabur.
Jadi tolong secepatnya tangkap dia.
Segera saya urus sekarang, Pak.
Akhirnya sampai juga ke rumah.
Lah, kenapa masih pada diem dieman aja ini?
Om Oding tahu nih.
Ah, udah pada pulang anak-anak?
Sini, tasnya dibawa Bibi.
Sini.
Oh.
Oma sama.
bik bawa aku
bik bawa aku

Apa, ada apa?
Bu Retno dibawa ke rumah sakit, Bang.
Om.
Mama kenapa?
Susah ngejelasinnya, Bang.
Bu Retno kenapa?
Apa jelasin?
Bu Retno kena luka tusuk, Bang.

Om Oding, ayo anterin Abi.
Ya udah gue pergi dulu.

Bu Retno sudah sadar, tapi kondisinya masih kritis.
Karena pisau menusuk di salah satu bagian yang krusial.